Ya, penonton, pendengar, dan warganet di mana pun Anda berada.
Kita sama-sama kembali di sebuah suasana luar biasa.
Yaitu debat pertama pasangan Capres dan Cawapres 2024.
Dan sekarang kita masuki ke tema korupsi dan nepotisme.
Mohon maaf, korupsi dan terorisme.
Dan peraturannya masih tetap sama dengan segmen sebelumnya.
Dan pertanyaannya, sekali lagi kami mengingatkan, hanya akan kami bacakan sebanyak satu kali.
Kami berharap dalam debat kali ini narasi kuat dan fundamental hadir di tengah ruang publik.
Di meja saya sudah ada 5 buah amplop dari huruf A hingga huruf E.
Kemudian pilihan akan diambil kembali oleh masing-masing paslon.
Dan akan dibantu oleh Ira Kusno.
Ira menuju yang pertama ke pasangan 01.
Kami persilakan. Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf, silakan siapa yang mau mengambil.
Saya ditunjukkan, Pak.
Ini amplopnya masih tersegel dan saya akan langsung bacakan pertanyaannya.
Baik, saya hanya bacakan sekali, mohon diperhatikan.
Untuk menduduki jabatan publik.
Seringkali dibutuhkan biaya yang sangat tinggi.
sehingga sekalian saya akan membaca pertanyaannya
Setelah menduduki jabatan, perilaku korupsi kerap tidak terhindarkan.
Apa strategi Anda untuk mengatasi politik berbiaya tinggi ini?
Waktunya 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Prinsipnya rekrutmen itu harus berbasis kepada kompetensi.
Bukan finansial dan bukan nepotisme.
Nepotisme. Oleh sebab itu, untuk pejabat-pejabat birokrasi, rekrutmen harus dilakukan transparan.
Sederhana dengan standar-standar yang jelas.
Dan untuk jabatan-jabatan politik,
Perlu sebuah penyederhanaan sistem.
Di dalam sistem kepartean kita.
sehingga pemilu menjadi murah
sehingga pemilu menjadi murah
Pemilu menjadi murah.
sehingga pemilu menjadi murah
Pejabat-pejabat tidak.
Terbebani oleh.

Bisa memangkas suap, bisa memangkas korupsi.
Dan kita bisa mendapatkan pejabat-pejabat publik.
Yang memiliki integritas.
Yang memiliki kapasitas yang baik.
Dan kita harapkan dengan rekrutmen rekrutmen ini.
Jabatan-jabatan, baik itu bupati,
Baik itu wali kota, baik itu gubernur.
Dan seterusnya, kita akan mendapatkan putra-putri terbaik.
Karena memang rekrutmennya berjalan dengan transparan.
Akuntabel dan bisa semua orang melihat.
Dan sekarang sudah kita lakukan.
Dilakukan secara terbuka.
Semuanya bisa cek, hasilnya juga bisa cek.
Anak saya tidak bisa diterima di situ.
Karena memang tidak lulus.
Kami persilahkan paslon 02 menanggapi, waktunya 1 menit.
Ya, jadi kalau kami menilai bahwa perlu ada langkah-langkah yang lebih konkret.
Praktis dan segera.
Bagaimana bisa seorang gubernur gajinya hanya 8 juta?
Kemudian dia mengelola provinsi.
Umpamanya Jawa Tengah.
Yang lebih besar dari Malaysia.
Dengan APBD yang begitu besar.
Jadi ini hal-hal yang tidak realistis.
Seorang kepala pemerintah eksekutif.
Kalau benar-benar niat untuk memperbaiki itu.
Kita harus segera berani melakukan terobosan-terobosan.
Supaya penghasilan para pejabat publik itu sangat besar.
Kemudian kita potong semua kebutuhan-kebutuhan kampanye.
Sebagai contoh, TV adalah milik rakyat dunia maya.
Jadi nggak boleh kita terlalu banyak bayar untuk muncul di TV.
Demikian juga radio.
Waktunya habis.
Terima kasih.
Selanjutnya, saya persilahkan kembali ditanggapi.
Waktunya 1 menit.
Ya, tadi sudah saya sampaikan bahwa
Rekrutmen yang berbasis kompetensi dan bukan finansial itu menjadi kunci.
Saya berikan contoh saya sendiri.
Pada saat pemilihan wali kota.
Saya betul-betul menggunakan anggaran begitu sangat kecil.

Ke partai pun, waktu pemilihan gubernur di DKI Jakarta.
Saya tidak mengeluarkan uang sama sekali.
Pak Prabowo pun juga tahu mengenai itu.
Ketua partai pendukung pun juga tahu mengenai itu.
Tetapi memang ini sekali lagi memerlukan sebuah proses yang panjang.
Memerlukan proses yang panjang.
Pergerakan politik itu bisa dimulai dari

bisa dimulai dari relawan
Bisa dimulai dari keinginan publik untuk mendapatkan pemimpin-pemimpin yang baik.
Tanpa mengedepankan finansial.
Sebelum kami melanjutkan, kami mengingatkan untuk para pendukung, khususnya 02.
Mohon kami berharap saling menjaga dan saling menghormati.
Dan selanjutnya kami akan menuju ke sesi 2 tema korupsi.
Dan kami persilakan Ira menuju ke paslon.
Pak Prabowo, Pak Sandi.
Silahkan yang akan mengambil. Thank you. Ditunjukkan.
Mohon disimak, saya hanya bacakan satu kali.
Birokrasi merupakan ujung tombak negara untuk memenuhi hak-hak warga dan pembenahan birokrasi merupakan salah satu upaya untuk memberantas korupsi.
Bagaimana langkah-langkah Anda untuk mewujudkan birokrasi yang bebas dari korupsi?
Waktunya 2 menit.
Berkali-kali saya utarakan di ruang publik, akar masalahnya adalah bahwa penghasilan para pegawai negeri, para birokrat-birokrat itu kurang.
Kalau saya memimpin negara ini, pemerintahan, saya akan perbaiki kualitas hidup semua birokrat dengan realistis.
Kemudian bertanya, uangnya dari mana?
Saya akan tingkatkan tax ratio.
Yang sekarang berada di 10% bahkan lebih rendah, saya akan kembalikan ke minimal 16% tax ratio.
Berarti kita akan dapat mungkin minimal 60 miliar dolar lebih.
Dengan demikian saya akan perbaiki gaji-gaji semua pejabat birokrat dan semua pegawai negeri.
Saya kira dengan kita tingkatkan gajinya dengan signifikan, perbaiki kualitas hidup.
Jamin kebutuhan-kebutuhan dia. Kalau dia masih korupsi, ya kita harus tindak sekeras-kerasnya.
Kalau perlu kita contoh tindakan-tindakan drastis negara-negara lainnya.
Kita taruh di mana mungkin ya, di pulau yang terpencil, suruh tambang pasir terus-menerus mungkin.
Jadi kita perbaiki penghasilannya.
Itu yang kita perlukan.
Tidak masuk akal.
Akal pejabat begitu penting, penghasilannya sedikit.
Tetapi sesudah itu kita awasi dengan ketat dengan segala senjata, instrumen, perangkat yang kita miliki.
Inspektorat, pengawas-pengawas, tadi saya sebut kejaksaan, polisi, KPK, kami akan perkuat KPK.
Kami akan bikin KPK di daerah-daerah, di provinsi-provinsi.
Kami akan tambah anggaran KPK.
KPK harus menjadi penegak anti korupsi.
Di Republik Indonesia ini.
Masih ada waktunya.
Benahi pencatatan aset negara.
Selanjutnya, kami persilahkan paslon 01 untuk menanggapi, waktunya 1 menit.
Saya tidak setuju apa yang tadi disampaikan oleh Pak Prabowo.
Karena kita tahu gaji ASN kita, PNS kita sekarang ini menurut saya sudah cukup dengan tambahan tunjangan kinerja yang sudah besar.
Yang penting menurut saya sekarang adalah perampingan.
Birokrasi. Kemudian ada merit system.

Sesuai dengan rekam jejak.
Yang kedua juga ada pengawasan internal.
Internal yang kuat. Ini penting sekali pengawasan.
Internal dan juga.
Juga tentu saja pengawasan eksternal. Baik.
Dari media, saya kira ini penting sekali, baik dari Komisi ASN, penting sekali pengawasan.
Internal ini bagi perbaikan untuk birokrasi yang bersih.
Selanjutnya kami persilahkan kembali untuk paslon 02 memberikan tanggapan.
Ya, saya kira terus masalahnya yang saya lihat, saya pelajari dari kasus banyak negara.
Adalah tadi walaupun ada tunjangan, ada macam-macam yang disebut untuk kinerja.
Tapi tetap ada ketakutan para birokrat akan masa depan mereka. Jadi di situlah terjadi.
Sikap ragu-ragu dan sikap tidak kuat mendapat godaan tawaran-tawaran dari swasta.
Untuk bertindak di luar kepentingan rakyat, kepentingan umum.
Ya, dengan membenahi pencatatan aset negara, saya pengalaman waktu di DKI bahwa kita bisa.
Mendapatkan predikat wajar tanpa pengecualian.
Itu digunakan dengan memotivasi para ASN menggunakan teknologi informasi.
Kalau kita sudah tahu aset kita, mungkin akan lebih sulit untuk dikorupsi ke depan.
Untuk tema korupsi telah selesai dan kita segera beralih ke tema terorisme.
Baik, kita akan masuk ke tema terorisme.
Imam akan membereskan amplop.
Saya akan maju ke paslon 01 untuk memilih kembali huruf yang harus dijawab pertanyaannya.
Kita tunggu sebentar supaya imam bisa selesai dengan susunan amplop.
Kita siap, silahkan Pak Jokowi atau Pak Ma'ruf.
Saya ditunjukkan dulu, Pak.
Oke, dan ditunjukkan ke ini ya Pak ya.
Baik, saya pegang Pak Maruf.
Angka, maksud saya huruf yang sama, yaitu adalah B.
Saya ambil, masih tersegel.
Paslon 01 mohon diperhatikan, saya hanya bacakan satu kali.
Pemberantasan terhadap terorisme sering kali berbenturan dengan isu hak asasi manusia.
Bagaimana strategi Anda agar pemberantasan terorisme bisa benar-benar dijalankan?
Tanpa ada persepsi dari masyarakat tentang terjadinya pelanggaran HAM.
Dapat merujuk pada kasus-kasus yang konkret.
Agar dapat secara jelas menggambarkan permasalahan yang dihadapi.
Waktunya 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Terorisme adalah merupakan kejahatan.
Oleh karena itu, terorisme harus diberantas sampai ke akar-akarnya.
Indonesia telah mengeluarkan fatwa bahwa.
Terorisme bukan jihad.
Oleh karena itu haram dilakukan.
Bahkan terorisme dianggap melakukan kerusakan, ifsad.
Dalam Al-Quran dinyatakan bahwa.
Orang yang melakukan perusakan di bumi harus dihukum dengan.
Keras, dengan berat.
Oleh karena itu, upaya-upaya menanggulangi.
Terorisme harus dilakukan dengan dua cara mensinergikan.
Antara pencegahan dan penindakan.
Ke depan kami lebih mengutamakan pencegahan.
Melalui kontraradikalisme untuk menghilangkan.
Atau menekan paham-paham radikal dan intoleran dan melalui deradikalisasi untuk mengembalikan mereka yang sudah terpapar.
Untuk itu, di dalam melakukan tindakan kami juga lebih akan pendekatan yang humanis, yang manusiawi.
Dengan tidak harus melanggar HAM, hak asasi manusia.
Untuk itu, dalam menanggulangi terorisme di masa yang akan datang, kami akan mengajak ormas-ormas organisasi masyarakat, khususnya organisasi keagamaan.
Saya melihat bahwa aparat harus diberi pengetahuan mengenai HAM. Pak Jokowi, mohon maaf waktunya habis.
Selanjutnya, paslon 02 silakan menanggapi, waktunya 1 menit.
Jadi waktu saya masih muda, saya spesialisasinya adalah di bidang anti teror.
Saya yang bentuk bersama dengan Pak Luhut Panjaitan pasukan anti teror yang pertama.
Jadi saya mengerti, saya faham.
Masalahnya adalah karena pengalaman saya itu, saya mengetahui.
Bahwa sering kali terorisme ini.
Dikirim dari negara lain.
Dan sering juga dibuat nyamar.
Seolah teroris itu dari orang Islam.
Padahal itu sebetulnya dia itu bukan dikendalikan oleh orang yang mungkin juga bukan orang Islam.
Mungkin juga orang asing ataupun bekerja untuk orang asing.
Saya mengerti benar-benar.
Jadi bahwa stigmatisasi bahwa seolah-olah itu.
Radikal itu selalu dicap kepada orang Islam.
Saya menolak itu.
Saya setuju deradikalisasi.
Saya dukung usaha-usaha kemanusiaan.
Waktunya habis, Pak Prabowo. Waktunya habis, Bapak.
Selanjutnya paslon 01.
Silahkan menanggapi 1 menit.
Ya, negara kita ini sudah banyak dijadikan contoh oleh negara-negara lain dalam menangani terorisme.
Kita tidak hanya melalui pendekatan penegakan hukum yang tegas.
Tetapi juga ada pendekatan yang persuasif melalui pembinaan agama, pembinaan ekonomi, dan sosial.
Tetapi yang paling penting menurut saya, aparat harus dibekali pengetahuan mengenai HAM.
Aparat harus tahu mengenai HAM.
Sop juga harus berbasis HAM.
Dan undang-undang terorisme yang sudah ada di

Yang lalu itu juga menitik beratkan pada pencegahan.
Pada pendekatan sosial.
Pada pendekatan ekonomi.
Pada pendekatan budaya.
Pada pendekatan keagamaan.
Dan juga yang lebih penting.
Juga ada transparansi saat proses penindakan.
Sehingga menjadi jelas.
Dan selanjutnya kami akan persilahkan Ira menuju ke paslon 02.
Kita segera memasuki sesi kedua.
Pertanyaan berkaitan dengan.
Tema terorisme.
Pak Prabowo atau Pak Sandi silakan mengambil.
Hati-hati agak licin, Pak.
Tunjukkan dulu kepada saya.
Baru ditunjukkan ke kamera sesudahnya.
Sudah Pak, hati-hati.
Huruf E. Terima kasih.
Dan langsung saya buka dan segera saya bacakan.
Kami ingatkan, saya hanya membacanya satu kali.
Terorisme dan radikalisme semakin menjadi ancaman.
Karena itu, dibutuhkan langkah pencegahan dan deradikalisasi.
Hal ini bukan hanya bagi individu yang sudah terpapar paham terorisme dan keluarganya.
Tetapi juga lingkungan yang menjadi lahan subur berkembangnya paham ini.
Apa strategi Anda untuk menjalankan program pencegahan dan deradikalisasi yang efektif?
Waktunya 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Tadi saya sebut bahwa banyak terorisme yang merupakan penyusupan dari luar.
Yang terorisme dari dalam negeri menurut pendapat saya.
Adalah akibat rasa ketidakadilan.
Rasa keputusasaan.
Mereka melihat perlakuan yang tidak baik, tidak benar.
Mereka merasa tersakiti.
Dengan demikian mereka bisa dipengaruhi oleh pengajar-pengajar ataupun faham-faham yang radikal dan mengarah kepada kekerasan.
Jadi saya sangat mendukung setiap usaha deradikalisasi pendidikan.
Untuk itu, Prabowo Sandi, manakala kita yang memimpin pemerintahan.
Kita akan benar-benar investasi besar-besaran dalam pendidikan.
Untuk membantu rakyat yang paling bawah, rakyat paling miskin.
Kita akan bantu pesantren-pesantren, madrasah-madrasah.
Guru-guru di mana-mana harus kita perbaiki kapasitasnya, kualitas hidupnya.
Dengan demikian, mereka yang akan bisa mempengaruhi pendidikan, pengajaran, pembangunan iklim yang terbaik.
Untuk suasana tidak putus asa.
Suasana tidak merasa benci, tidak merasa tersakiti.
Ya, kita juga harus melihat program-program kontraradikalisasi kepada masyarakat luas.
Bagaimana kita melakukan kontra ideologi, kontra narasi, dan juga kita lakukan kontra propaganda.
Banyak sekali masyarakat yang tidak bisa.
banyak sekali masyarakat yang tidak bisa merasakan masa depan yang cerah akhirnya terpapar
Karena kebutuhan ekonominya.
Oleh karena itu Prabowo Sandi akan melihat peta-peta di mana risiko ini timbul berdasarkan ideologi, motivasi, dan psikologinya.
Kita harus hadir untuk mereka untuk memastikan mereka tidak terjerumus pada terorisme.
Itu yang menjadi komitmen Adil Makmur bersama Prabowo Sandi.
Mohon ditahan, mohon ditahan. Selanjutnya paslon 01 silakan menanggapi, waktunya 1 menit.
Deradikalisasi itu dari mereka yang sudah terpapar mengembalikan ke jalan yang lurus.
Oleh karena itu caranya adalah apa yang menyebabkan dia menjadi radikal.
Kalau itu karena paham keagamaan yang menyimpang, maka yang harus kita doktrinkan.
Bagaimana meluruskan faham keagamaannya yang menyimpang itu, yang inhiraf itu.
Tetapi kalau itu disebabkan oleh faktor-faktor ekonomi, sosial.
Maka pendekatannya adalah melalui pemberian lapangan kerja dan juga santunan yang bisa mengembalikan mereka kepada jalan yang lurus.
Saya kira ini yang harus kita.
Kaji betul kenapa dia menjadi radikal.
Waktunya habis. Mohon ditahan. Pendukung paslon 01 mohon ditahan.
Paslon 02, kami persilakan untuk menanggapi kembali, waktunya 1 menit.
Iya, tadi sudah kita singgung ya, sebab musabab terorisme.
Dan untuk itu Indonesia negara kita harus kuat. Kita harus kuat.
Dan tadi kita harus swasembada pangan.
Tidak boleh tergantung bangsa lain, energi, air, lembaga kuat, dan angkatan perang kita harus kuat.
Polisi kita harus kuat, intelligence kita harus kuat, kita harus bisa mendeteksi sebelum terjadi terorisme.
Jangan menunggu. Ini perlu investasi. Ini perlu, saya merasa bahwa ya ini bukan salah siapa-siapa, mungkin kelengahan banyak pemerintah.
Tetapi saya akan meningkatkan investasi di bidang polisi, intelligence, dan angkatan bersenjata.
Angkatan perang kita harus kita perkuat supaya kita bisa tahan, kita bisa mendahului.
Waktunya habis, Pak Prabowo. terorisme. Waktunya habis.
Ini dia segmen yang luar biasa, boleh kita berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk segmen ini.
Penonton, pendengar, dan warganet, usai jeda kami akan masuk ke segmen debat pasangan kandidat yang akan kembali mengambil tema hukum dan HAM.
Namun bedanya pertanyaan ini datang dari masing-masing pasangan calon. Tetaplah bersama kami di debat pertama Capres dan Cawapres.